Setelah bermalam di Pendopo Pemkab Cianjur, api obor Asian Games singgah sesaat di Istana Kepresidenan Cipanas.
Kedatangan Api Operation Games disambut oleh 1.500 siswa-siswi TK Cipanas.
Rombongan Api Obor Asian Games datang dari arah Cianjur yang diterima langsung oleh Kepala Istana Kepresidenan Cipanas,
Obor pun langsung dibawa keliling kompleks Istana Kepresidenan Cipanas selama kurang lebih 15 menit.
Selanjutnya bergerak menuju Bogor sebagai akhir rangkaian kirap obor yang melewati 54 kota di 18 provinsi.